Nggak pernah. Kalau nanya bantuan dari Arab itu tanya ke yang lain-lain.
Di sini bukan anti Arab.
Kami.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Polemik Pondok Pesantren Al Zaitun memasuki babak baru.
Setelah pendiri Ponpes Al Zaitun, Panji Gumilang menjalani pemeriksaan.
Mabes Polri menaikkan kasus penistaan agama.
Polisi meyakini ada perbuatan pidana.
Namun belum menetapkan tersangka.
Sekelompok masyarakat pun mendesak.
Panji Gumilang ditahan, namun Panji Gumilang tidak tinggal diam.
Perlawanan balik dengan menggugat pengurus Majelis Ulama Indonesia.
Secara perdata karena dianggap merugikan dirinya triliunan rupiah.
Babak baru polemik Al Zaitun bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya.
Pada malam hari ini dan kita akan memperkenalkan.
Narasumber yang sudah hadir di studio.
Satu persatu saya perkenalkan dari yang paling kanan ada.
Ketua Forum Indramayu menggugat sekaligus pelapor kasus Panji Gumilang.
Suryadi Carkaya. Selamat malam, Pak Carkaya.
Ada juga Wasekjen MUI bidang hukum dan HAM.
Kiai Iksan Abdullah. Selamat malam, Pak Iksan. Malam.
Ada juga Wakil Ketua Bidang Advokasi dan Jaringan YLBHI,
Mas Arief Maulana, selamat malam Mas Arief.
Dan juga peneliti Lembaga Pengkajian dan Penelitian Islam.
Pak Taufik Hidayat. Selamat malam, Pak Taufik.
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual.
Kuasa hukum dari Panji Gumilang, ada Pak Ali Saifuddin.
Selamat malam Pak Ali.
Selamat malam, Ibu.
Dan seperti biasanya kami juga mengundang.
Teman-teman mahasiswa yang bergabung secara virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Parahyangan.
Saat malam teman-teman, nanti teman-teman dari Unpar.
Mungkin bisa memberikan kritikan, masukan ataupun pendapat.
Terkait dengan ini berminggu-minggu media betul-betul menyorot soal polemik.
Yang terjadi di Ponpes Al Zaitun dan juga Panji Gumilang.
Tentu saja yang menjadi perhatian publik ini menjadi pertanyaan juga bagi teman-teman mahasiswa.
Nanti mungkin bisa kalian menyampaikan pendapat ataupun mengkritik tentang penanganan kasus ini.
Saya mau langsung dulu ke Pak Ali ya.
Pak Ali, klien Anda Panji Gumilang dilaporkan ke Barreskrim Polri.
Ada dua pasal yang menjerat klien Anda, yakni
Pasal penistaan agama dan juga undang-undang ITE.
Berarti sudah ada unsur pidananya di sana kalau statusnya naik dari penyelidikan ke penyidikan.
Respon dari kuasa hukum seperti apa, Pak Ali? Ya.
Terima kasih Mbak Nana kepada semuanya.
Ada Mas Arief ya dari YLBHI dan juga yang narasumber yang lainnya.
Perlu kita ketahui bahwa terhadap laporan.
Yang dikaitkan dengan penodaan agama terhadap klien kami, yaitu Panji Gumilang.
Ya, mungkin sudah diketahui ke khalayak umum dan ini sudah menyebar ke mana-mana.
Akan tetapi kami selaku kuasa hukum ya menindaklanjuti terhadap kasus hukum ini.
Maka kasus hukum ini yang sudah dijalankan oleh Bareskrim terhadap klien kami.
Ya, apa namanya, proses hukumnya yang berjalan.
Hukumnya dari pertama kali undangan, ya alhamdulillah ya klien kami sudah memenuhi undangannya.
Dan juga karena ini adalah hukum acara.
Hukum acara yang sudah diterapkan oleh Bareskrim.
Maka akan ditingkatkan untuk apa? Untuk masalah penyidikan.
Dan ini kami selaku kuasa hukumnya, tim ya, kami sebagai anggota, ketuanya adalah Pak Hendra.
Ya, dalam hal ini kami kurang begitu memahami sepenuhnya ya.
Yang ini yang diketahui adalah satu adalah dari Pak Hendra itu sendiri.
Namun ada beberapa yang ingin kami sampaikan. Ya, proses hukum Pak Panji Gumilang atau klien kami.
Ya, sudah memasuki, tinggal menunggu panggilan kembali atau undangan kembali terhadap kasus hukumnya.
Akan sampai hari ini kami juga belum menerima, ya, selaku kuasa hukum belum menerima.
Undangan atau klarifikasi terhadap itu.
Dan juga untuk peningkatan tersangka atau tidak tersangkanya atau gelar perkaranya ini belum dilakukan.
Nah, ini di media yang lain sudah ramai ya terhadap statusnya.
Ini belum, karena belum ada pemberitahuan ke kita.
Dan juga masih banyak proses, ada saksi-saksi ahli yang sudah dipanggil.
Ada saksi dari kita juga nanti dipanggil seperti itu, Mbak Nana.
Pak Ali, artinya gelar perkara terhadap klien Anda belum dilakukan.
Sehingga kuasa hukum optimis bahwa klien Anda belum tentu menjadi tersangka meskipun kasus ini sudah naik ke tahap penyidikan.
Ya, karena proses hukum acara yang dilakukan oleh Bareskrim ini baru ditingkatkan ke penyidikan.
Dan belum gelar perkara. Sampai hari ini belum diberitahukan atau belum disampaikan ke kami selaku kuasa hukum tersangka atau tidaknya.
Artinya hukum acara ini memang harus dilakukan.
Seperti itu, Mbak Nana.
Oke, tapi Menko Polhukam Pak Mahfud MD memberikan sinyal bahwa sebentar lagi akan ada tersangka yang ditetapkan dalam kasus penistaan agama ini setelah naik ke penyidikan.
Dari kuasa hukum siap nggak kalau misalnya nanti Panji Gumilang ditetapkan sebagai tersangka?
Ini sinyalnya dari Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Ya, artinya begini ya.
Seorang Mahfud MD atau Profesor Mahfud MD sebagai Menko Polhukam ya seharusnya tidak bisa memprediksi itu.
Kewenangannya ini adalah dari Bareskrim.
Tidak bisa mengandai-andai, ini kasus hukum dan berita acaranya.
Berita acara secara hukum ini harus berjalan.
Tidak bisa mengandai-andai, ini hukum.
Negara kita sebagai negara hukum harus dilakukan terlebih dahulu.
Jangan, ya kami mohon maaf, ya jangan mengandai-andai sebagai tersangka akan ditingkatkan sebagai penyidik seperti itu.
Kewenangannya ada di Bareskrim.
Bagaimana Bareskrim itu bersikap sesuai dengan hukum acaranya.
Ada panggilan, ada undangan klarifikasi.
Ada gelar perkara, ada keterangan saksi-saksi.
Nah, di situ nanti baru kelihatan.
Seperti apa nanti langkah-langkahnya?
Kita serahkan semuanya kepada Bareskrim.
Seperti apa langkah yang harus dilakukan.
Sesuai dengan hukum acaranya.
Artinya Pak Ali dari tim kuasa hukum masih optimis bahwa klien Anda tidak akan jadi tersangka ya?
Ya, kita masih optimis, kita pembelaan terhadap klien kami.
Oke, optimis tidak jadi tersangka.
Saya mau ke Pak Car.

Anda kan sebagai salah satu pelapor.
Ketua Forum Indramayu menggugat ya.
Apakah kemudian pelapor ini sudah diberikan informasi?
Oleh Barreskrim Polri bahwa ketika ada peningkatan status.
Sudah di penyelidikan ke penyidikan.
Kemudian ada yang menjadi tersangka.
Sudah ada informasi belum?
Itu bukan kita Forum Indra menggugat bukan sebagai pelapor.
Kita memang yang pertama melakukan aksi demonstrasi.
Dan menyampaikan lima tuntutan.
Tuntutan pertama itu kaitan dengan.
Ramainya isu tentang ibadah yang tidak lazim.
Maka itu kita dorong MUI untuk mengeluarkan fatwa.
Kalau memang ada tindak pidananya silakan.
tapi anda diperiksa nggak di barreskrim
Saya diperiksa sebagai saksi.
Kemudian isu yang kedua terkait dengan adanya perempuan yang asal Indramayu.
Yang sudah melaporkan ke Polda Jabar tentang tindak pidana pemerkosaan.
Yang dilakukan oleh?
Yang diduga dilakukan oleh.
Petinggi Al Zaitun.
Oke, maksudnya itu siapa pendirinya atau orang lain?
Panji Gumilang atau bukan?
Oke, disebut aja dong.
Iya, Panji Gumilang.
Oke, jadi ada perempuan dari Indramayu yang mengaku diperkosa oleh Panji Gumilang.
Itu laporannya ada di Barreskrim Polri.
Di Polda Jabar.
Oh, di Polda Jabar.
Itu rame 2001.
Yang ketiga itu ada kemudian penguasaan lahan yang ugal-ugalan.
Itu juga baik pembeliannya.
Menggunakan dokumen orang lain.
Sampai sekarang pun juga masih ada yang belum dibayar penuh.
Kemudian juga 2001 juga ada temuan juga membeli dengan paksaan di.
Njop pada waktu itu 1.800 membeli 500 dan sekian.
Yang keempat itu terkait pembangunan Dersus.
Dermaga khusus atau galangan kapal dan jalan.
Ini kan tapi yang ditangani oleh Barreskrim kasusnya adalah
Penistaan agama dan Undang-Undang ITE.
Anda diperiksa nggak soal dua itu?
Yang mana yang didalami oleh Barreskrim?
Terkait dengan penistaan agama.
Penistaan agama yang mana yang ditanyakan? Makanya.
Kayak kaitan dengan itu.
Kaitan dengan apakah benar masyarakat Indramayu merasa resah.
Jadi saya jawab memang benar.
Merasa resah ya?
Apa? Resahnya dengan apa?
Ya dengan pernyataan pernyataannya itu.
Yang tidak lazim.
Betul.
Yang tidak lazim menurut MUI dan PWNU Jawa Barat.
Oke, itu pada saat selesai Anda diperiksa.
Anda dapat informasi nggak setelah kasus ini naik ke penyidikan?
Kemungkinan yang jadi tersangka siapa gitu?
Kalau lihat itu sudah ditingkatkan.
Berarti kan di situ sudah ada dugaan tindak pidana.
Ya sebenarnya sih harus segera.
Karena kan ini kalau tidak segera didorong.
Itu maksudnya warga Indramayu kenapa?
Ini kan akumulasi kebencian dari tahun 2001.
Kemudian juga orang ini sewenang wenang ngomongnya.
Dia ini.
Ya kalau mau benar sendiri ya jangan dipublikasikan gitu kan.
Ini dipublikasikan, akhirnya masyarakat bergejolak dan sebagainya.
Jadi Anda yakin bahwa Panji Gumilang akan ditetapkan sebagai tersangka?
Mengingat kasusnya sudah naik ke status penyidikan.
Mas Arief, saya mau ke Anda dulu ya.
Koalisi masyarakat sipil ini berbeda sikap.
Meminta polisi untuk menyetop penyelidikan kasus penistaan agama.
Yang menimpa Panji Gumilang.
Apa pertimbangannya, Mas Arief?
Pertama begini, Mbak.
Kami menghormati hak warga negara untuk melaporkan kasus yang diduga itu ada peristiwa pidananya.
Yang itu kemudian diproses oleh kepolisian.
Itu penting gitu ya, dan itu hak warga negara.
Namun yang kedua.
Pesan kami dari masyarakat sipil terkait dengan penanganan kasus Panji Gumilang ini kan lebih kepada.
Pasal penodaan agama itu kemudian digunakan oleh aparat penegak hukum.
Untuk kemudian memproses laporan dari masyarakat.
Penting untuk diingat bahwa pasal penodaan agama ini pernah diputus oleh Mahkamah Konstitusi dan dinyatakan pasal ini sangat karet.
Harus kemudian dilakukan revisi oleh pemerintah dan juga DPR.
Maka dari itu kemudian yang kemudian menjadi catatan.
Banyak sekali orang ya yang kemudian menyampaikan pendapat.
Menyampaikan tafsir yang berbeda soal keagamaan.
Dan kemudian melakukan praktek yang istilahnya itu berangkat dari paham dan keyakinan yang itu dijamin oleh konstitusi kita.
Itu kemudian dikenakan juga pasal penodaan agama.
Jadi yang dipersoalkan adalah pengenaan jeratan pasalnya ya?
Maka dari itu kami kemudian mengingatkan kepada negara.
Jangan sampai kemudian negara itu.
Ketika melakukan penegakan hukum itu didasarkan pada trial by mob gitu ya.
Karena misalkan ada demo besar.
Begitu demo besar.
Ricuh itu tadi.
Ancaman ricuh tadi yang disampaikan.
Ya seperti itu kemudian ini dilakukan proses penegakan hukum.
Jadi bukan demikian, tapi aparat penegak hukum harus independen dan hati-hati betul gitu loh.
Karena pasal ini juga sudah direvisi.
Kitab Undang Undang Hukum Pidana yang baru.
Di pasal 300 yang mana itu disebutkan bahwa.
Frasa mengenai penyalahgunaan atau penodaan agama itu sudah dihapus.
Di ketentuan pasal 300 Kitab Undang Undang Hukum Pidana.
Nah, ada juga tadi, saya baca berita hari ini, pasalnya kemudian dikembangkan.
menjadi undang undang ite
Di KUHP, tapi juga Undang-Undang ITE pasal 28 ayat 2.
Artinya Anda lihat?
Pasal ini juga pasal karet.
Yang hari ini sedang direvisi oleh pemerintah dan DPR.
Dan acap kali, sering kali kemudian ini digunakan untuk kemudian.
Apa namanya, mengkriminalisasi mereka yang punya pendapat berbeda dari yang mainstream.
nah itu yang kita khawatirkan
Mainstream itu siapa maksudnya MUI?
Ya, dalam hal apa pun.
Dalam hal politik katakanlah ya.
Dalam hal agama.
Kalau tafsiran agama ini yang mainstream yang cenderung dibela oleh polisi.
Anda melihatnya begitu, Mas Arief?
nah kita bisa melihat kasus kasus penodaan agama ini
Penodaan agama yang pernah terjadi.
Mulai dari kasus misalkan ya.
Dulu ada sholat dua bahasa.
Kemudian tadi disebutkan ada.
Dulu Gafatar mungkin ya yang terdekat ya.
Dan ada kasus Ahok dan lain sebagainya.
Hal-hal semacam ini yang kemudian kita ingatkan kepada negara.
Dan jaminan negara dalam konstitusi khususnya di pasal 29.
Bagaimana hak beragama dan berkeyakinan itu harus dijamin oleh negara.
Dan posisinya kemudian harus dihormati.
Ini yang saya kira jangan sampai kemudian luput dari posisi negara.
Jadi koalisi masyarakat sipil ini khawatir bahwa mungkin tafsiran agama yang berbeda.
Dari Panji Gumilang.
Kemudian dipakai untuk menjerat yang bersangkutan begitu?
Karena tafsiran agamanya dari MUI begitu?
Jadi ini pasal penodaan agama yang digunakan itu.
Ini Tadi Anda katakan trial by the mob nih oleh yang majority.
Jangan sampai itu kemudian penegakan hukumnya karena ada tekanan.
Bukan karena memang ini ada memang betul betul ada tindak pidana.
Memenuhi unsur unsur pidana.
Anda melihat nggak ada tindak pidana di sini?
Dari koalisi masyarakat sipil melihatnya gimana? Ya, kami melihat pasal penodaan agama yang dikenakan saja sudah ini bermasalah.
Apa pasal yang kira-kira pas untuk diterapkan di sini?
Nah, itu kewenangan kepolisian.
Tapi yang jelas pasal penodaan agama tidak tepat ya?
Dan pasal Undang-Undang ITE juga karena ini.
pasal pasal yang memang bermasalah.
Oke, saya mau ke Pak Iksan.
Pak Iksan silahkan, bahwa jangan sampai kemudian tafsiran agama yang berbeda.
Itu dipakai sebagai tekanan kepada penegak hukum begitu.
Ya, beragama dan berbeda itu kan dijamin oleh Undang Undang Dasar 45.
Dalam hal ini pasal 29, tidak ada masalah.
Tetapi manakala itu melanggar forum internum.
Dan ini udah juga.
Keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ketika beberapa undang undang diuji oleh MK.
Intinya jangan sampai orang yang berseloroh ya.
Atau berstatement atau meluncurkan kata kata dan kemudian terpublish di berbagai media.
Itu mengganggu forum internum suatu agama.
Jadi walaupun sama-sama Islam.
Tetapi ketika dia berkeyakinan berbeda.
Dan mengganggu forum internum itu yang nggak boleh.
Jadi ada batasan.
Maka Undang Undang Dasar 45 memberi batasan.
Kalau semua orang dibebaskan, tidak ada batasan.
Maka yang terjadi chaos tentu.
Itulah pentingnya undang undang PNPS yang sekarang masih dipertahankan.
Dan pasal 156A sekarang juga masih dipertahankan.
Ke depan memang sudah ada revisi.
Tetapi pembelajaran ini penting supaya tidak ada lagi orang-orang yang.
Model Mossadegh dengan Gafatar misalnya.
Lia Eden dengan yang lalu itu.
Kemudian ada berbagai macam terakhir.
Dan ini kan tentu adalah koridor pembatasan bagaimana seorang warga negara juga taat hukum.
Dan saya kira apa yang dilakukan oleh Mabes Polri.
Dalam hal ini Dirtipidum sudah tepat.
Sangat hati hati dalam hal menyidik.
Melakukan penyelidikan dan meningkatkan ketika diduga kuat ada tindak pidana.
Sekarang menjadi penyidikan dan tentu seterusnya ada tersangka.
Dan ini saya kira bagian dari pembelajaran kepada orang.
Badan ataupun lembaga untuk tidak seenaknya di dalam republik ini. Semua ada batasan.
Tidak boleh mengganggu forum internum.
Orang mau berpendapat apa silahkan.
Tetapi ketika dia melanggar forum internum.
Dan mengoyak keyakinan yang ada di forum internum.
Itu menjadi ranah hukum.
Silakan Mas Arief.
Tidak boleh mengganggu forum internum.
Jadi jangan sampai apa yang disampaikan mengganggu keyakinan orang lain.
Ya, betul memang ada forum internum.
Yang memang harus diperhatikan dalam hal kemerdekaan.
Agama dan beribadah begitu ya.
Tetapi memang persoalannya begini.
Dalam kasus penodaan agama ini.
Belum ada standar atau mungkin ukuran ukuran yang jelas.
Apa yang disebut dengan penodaan agama.
Ya, yang itu kemudian mengakibatkan.
Tafsir dalam prakteknya dalam penegakan hukum yang disebut penodaan agama itu banyak sekali.
Membuat riset di tahun 2021 kemarin.
Kita luncurkan beberapa tahun kita ambil sampel.
Kasus penodaan agama banyak sekali yang kami tangani.
Masyarakat itu banyak kemudian.
Menganggap bahwa penodaan agama itu sama dengan penistaan agama.
Di dalam.
Padahal di KUHP itu tidak ada, tidak dikenal yang namanya penistaan agama.
Adanya pasal penodaan agama di PNPS 65 itu.
Prakteknya juga banyak dalam berbagai kasus.
Ada karena tafsir agama.
Ada karena mengaku nabi.
Istilahnya sholat dengan cara yang berbeda.
Dan lain sebagainya.
Tapi yang ingin kami katakan begini.
Ketiadaan standar ini mengakibatkan khawatirnya.
Sebetulnya ini perbedaan pendapat saja dalam beragama.
Kemudian dimasukkan dalam kategori tindak pidana.
Oke, ini perbedaan pendapat saja yang masuk ke dalam tindak pidana.
Kemudian yang kedua, apakah kemudian penyelesaian dengan pidana ini adalah penyelesaian satu-satunya?
Sementara negara ini menyatakan bahwa konstitusi ya khususnya menjamin kemerdekaan untuk menjalankan agama dan keyakinannya.
Termasuk juga berpendapat ya.
Termasuk berpendapat ya dan mengekspresikan.
Nah, di situlah sebetulnya ya, ketika kemudian ada pendapat yang berbeda, apakah kemudian ini ada contoh ya dari risetnya YLBHI.
Beberapa penyelesaian yang kita anggap baik dalam kasus-kasus apa namanya agama. Tapi ini sudah bergulir 21 tahun. Iya.
Ini di kasus-kasus yang lain ya soal penodaan agama.
Jadi ada dialog dari Bakor Pakem itu yang memang tugasnya meneliti ya agama maupun keyakinan.
Yang Jadi
Anda harapkan ini diselesaikan melalui forum dialog.
Dialog, dilakukan dialog.
Terus kepolisian juga ada presiden juga dilakukan oleh kepolisian.
Tidak terburu buru untuk kemudian menempuh upaya pidana, proses pidana.
Kemudian dialog, klarifikasi, ngecek, dan kemudian apa namanya, bahkan kemudian di beberapa kasus itu ada sampai kemudian penyelesaian.
Nah, yang ingin saya katakan ada kemerdekaan.
Berpendapat, yang berekspresi yang juga mestinya ini ada kaitannya sama dengan apa namanya kemerdekaan beragama dan kepercayaan.
Yang itu mungkin sebetulnya didiskusikan, didialogkan.
Oke, dialog. Saya mau tanya MUI bagaimana? Ini bagaimana?
Bisa melakukan dialog.
dan ini dari dua ribu satu ya
Jadi tidak perlu memakai unsur pidana di sini, tidak perlu unsur pidana ini masuk.
Tapi diutamakan dialog dulu saja untuk menyelesaikan perbedaan tafsir agama ini.
Oh iya, tentu itu bagus.
Dan oleh karenanya Majelis Ulama Indonesia sejak awal sudah meminta untuk klarifikasi.
Pertama bersurat gitu.
Itu surat dilayangkan, dijawab sibuk dan nanti di tahun 2024 baru bisa.
Kemudian kami hadir di sana bersama tim kami dari Jawa Barat, MUI Jawa Barat juga ditolak.
Masih belum, kami masih penasaran juga.
Ketika di Gedung Sate di Jawa Barat juga sama ditolak.
Ini artinya bagian dari kami sebenarnya Majelis Ulama Indonesia dalam rangka himayatul umat tadi.
Ya, menjawab kegaduhan dari teman-teman YLBHI, kami sudah melakukan itu, bertabayun, meminta, ya kan?
Tetapi ditolak, lalu bagaimana caranya?
tuh kemudian lebih keras
Tuh, kemudian lebih keras.
Lagi teman-teman di PWNU Jawa Barat sudah menyatakan bahwa itu adalah sesat hasil bahtsul masail.
Tapi kami lagi-lagi sebagai Majelis Ulama Indonesia ini kan terdiri dari di dalamnya ya organisasi keagamaan, ada NU, ada Muhammadiyah, Al-Washliyah dan seterusnya, banyak sekali.
Ada 79, bahkan yang terbesar di Jawa Barat, Persis pun ada di sana.
Dan itu mengatakan semuanya sama.
Kami mengatakan bahwa nanti kita tabayun, ternyata tabayun juga tidak.
Sekali lagi, perbedaan pendapat itu boleh, sangat boleh.
Bahkan ada ijtihad untuk berpendapat.
Tetapi manakala bersinggungan dengan mazhab, nah itulah yang keluar dari mazhab itu yang kadang-kadang menjadi persoalan.
Ketika dia tidak mampu mempertanggungjawabkan mazhab apa misalnya.
Al-Quran dikatakan sebagai kalam Rasul, bukan firman Allah.
Semua masyarakat di Indonesia yang bermazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, empat mazhab sekaligus.
Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali, semua mengatakan hal yang sama.
Bahwa Al-Quran itu firman Allah.
Bagi siapa yang membacanya adalah ibadah.
Dinyatakan oleh Hakim Panji Gumilang sebagai kalam Rasul.
Jadi itu saja sudah menyimpang menurut MUI.
Kan ini pendapat yang tidak layak untuk dipublish.
Kalau dia berpendapat sendiri bolehlah mungkin.
kalau tidak dipublis sebetulnya tidak masalah ya menjadi keyakinan yang bersatu kan
Kan nggak kedengeran.
Tapi manakala sekarang ini apa pun di sosmed ada, itu kan mengganggu.
Buktinya apa terganggu?
Reaksinya luar biasa dari mulai yang bergunjing sampai berdemo.
Dan ini menimbulkan keresahan lalu diam.
Nggak bisa dong.
Negara harus hadir dan bentuk hadirnya sudah benar.
Pandangan kami dari Majelis Ulama Indonesia, serahkan kepada yang berwajib.
Baik, saya mau Pengacara. Dan sekarang.
Apa namanya, Barreskrim sudah melakukan penyelidikan dan sekarang sudah meningkat jadi penyidikan.
Berarti unsur atau tindak pidana yang diduga ya silakan.
Kami menunggu bagaimana yang terbaik.
Proses hukumnya nanti ya.
Oke, saya mau ke pengacara.
Pak Ali, artinya salah satu tadi contoh yang disebutkan oleh Pak Iksan ya.
Bahwa ada ajaran yang menyimpang begitu.
Bahwa Al-Quran adalah.
Dibuat oleh Nabi Muhammad.
Padahal itu kan firman Allah begitu ya.
Tapi sekali lagi.
Apakah memang klien Anda mempercayai ajaran yang berbeda itu ya?
Ya, terima kasih Mbak Nana.
Ya, jadi begini.
Berkaitan dengan kami selaku kuasa hukum.
Atau tim dari kuasa hukum ini.
Kami sebenarnya belum mengetahui sejauh mana.
Nah.
Karena itu adalah ranahnya.
Terkait dengan penodaan seperti ini.
Kami sebagai tim kuasa hukum.
Hanya mengetahui terkait.
Dengan adanya laporan yang di Bareskrim ini.
Kami sebagai pendampingnya.
Dan juga yang dikaitkan dengan penodaan agama ini.
Berkaitan dengan apa yang dilakukan oleh
Seperti kami tidak terlalu mengetahui terlebih jauh.
Nah, ini juga sepengetahuan.
Kami selaku tim kuasa hukum.
Bahwa yang dikatakan itu kalam.
Apa tadi seperti itu.
Yang dikatakan itu.
Apakah itu yang membuat
Rame di media massa itu.
Apakah betul yang menyebarkan
jadi hasilnya apa
Kasus penodaan agamanya ini.
Masa tim kuasa hukum nggak tahu?
Materinya ini loh.
Nah, ini kan kami.
Kami kan punya tim ya.
Kami punya tim ya.
Yang mengetahui persis.
Dan sekaligus yang ada.
Itu adalah ketua umum kami.
Ketua umumnya yaitu.
Tapi kan Anda anggota dari tim kuasa hukum.
Kita sebagai anggota.
Terhadap klien kami.
Ini tidak sepenuhnya di kita.
Artinya juga gini.
Ya, yang kami ketahui.
Atau pimpinan pondok pesantren yang Al Zaitun.
Untuk Pak Panji Gumilang ini.
Ya, sepertinya tidak pernah.
Mungkin ada orang lain yang mempublikasikan.
Tapi kan itu disampaikan di depan umum.
Pendapat-pendapat berbeda itu disampaikan di depan umum.
Yang kemudian didokumentasikan oleh pihak lain.
Pendapat berbeda itu disampaikan di depan umum.
Di depan orang banyak.
Kenapa tidak di keep sendiri?
Kita ketahui.
Tidak kami ketahui.
Ketua yang tahu adalah ketua dari tim itu, Mbak Nana.
Tapi Anda pernah nggak bertanya ke klien Anda?
Kenapa punya pandangan berbeda?
Kalau tadi Mas Arief bilang sebetulnya sah sah saja.
Punya pandangan berbeda ya.
Tentang tafsiran agama.
Anda pernah tanya nggak?
Kenapa klien Anda tiba-tiba punya pandangan?
Ataupun tafsiran berbeda.
Terhadap ajaran agama Islam.
Nah, yang ditanyakan itu adalah dari ketua tim ya.
Pak Hendra itu menanyakan sepenuhnya.
Terus jawabannya apa?
Pak Hendra.
Seperti itu.
Pak Hendra yang tahu ya.
Nanti mungkin di lain waktu bisa langsung ke Pak Hendra.
Karena Pak Hendra yang tahu persis.
Tapi tim kuasa hukum saya yakin tahu ini.
Kalau misalnya tidak tahu apa isinya.
Tapi pasti tim kuasa hukum tahu.
Karena klien Anda, Pak Panji Gumilang, baru saja melaporkan.
Ataupun menggugat balik.
Wakil Ketua Umum MUI Pak Anwar Abbas.
Dan juga MUI secara organisasi.
Ke PN Jakarta Pusat.
Karena melontarkan tuduhan komunis ke Panji Gumilang.
Sehingga menyebabkan kerugian material.
Dan kerugian imaterial 1 triliun.
Ini bentuk perlawanan balik dari klien Anda?
Pak Panji Gumilang?
Kalau nggak merasa tersangkut kasus penodaan agama.
Kenapa harus menggugat balik?
Nah, ini kan berbeda ya.
Berbeda dengan kasus penodaannya.
Dan juga berbeda dengan apa yang kita gugat.
Karena ini medianya rame.
Ya, ada yang mengatakan komunis.
Ada yang mengatakan ini dan itu.
Nah, ini berkaitan dengan yang komunis itu.
Dengan gugatan yang kami layangkan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat itu.
Ini adalah sebagai hak dari Pak Panji.
Nah, Pak Panji maunya menggugat.
Bagaimana, seperti apa yang harus digugat.
Nah, gugatnya itu adalah satu.
Nah, di situ sudah terjelas.
Hak seorang warga.
Untuk menggugat ya sah-sah saja.
Kita sebagai warga negara Indonesia.
Oke, gugatannya kenapa perdata?
Nah, ini menurut.
Kan ini berbeda-beda, berbeda ya.
Ada yang menyatakan apakah itu terpidana.
Ataukah langsung kepada perdata?
Ya ini kan kita sah-sah saja mau perdata atau mau pidana.
Yang jelas kita memiliki hak.
Nah, lebih cepat.
Karena klien kami maunya perdata.
Ya udah kita perdata.
Kan seperti itu.
Oke, jadi klien Anda tidak melihat ada unsur pidana.
Tapi merugi secara material aja.
Makanya digugat perdata begitu?
Ya artinya bukan masalah perdata atau pidananya yang tidak diketahui ya.
Ya mungkin klien kami juga tahu ya pidananya.
Seperti apa yang dilakukan juga seperti tahu.
Tapi mau lebih cepat.
Yaitu adalah perdatanya dulu.
Oke, saya mau ke
Mungkin nanti di yang akan datang.
Ya mungkin bisa jadi.
Terjadi adanya suatu pelaporan.
Terhadap ya Pak Panji sendiri yang merasa dirugikan.
Dan banyak yang dirugikan terhadap.
Oke, jadi nanti ke depannya kuasa hukum sedang mempertimbangkan menggugat secara pidana.
Ataupun melaporkan secara pidana.
Ya, kemungkinan besar sudah masuk.
Bisa seperti itu.
Oke, ya saya mau ke Pak Iksan.
Pak Iksan, respon MUI ketika digugat di PN Jakpus.
Soal tudingan itu, Pak.
Komunis yang disampaikan oleh Waketum MUI Pak Anwar Abbas.
Dan juga MUI secara organisasi.
Dibilang merugikan Pak Panji Gumilang secara material dan juga imaterial sampai 1 triliun.
Ya, itu kan tadi.
Apa yang disampaikan oleh pengacaranya Pak Ali tadi.
Saya kira ya sah saja orang menggugat.
Tapi jangan lupa bahwa sebaiknya Panji Gumilang fokus.
Pada persoalan, inti persoalan yang sekarang ini sudah dalam penyidikan.
Dan itu tidak membuang energi.
Karena apa yang digugat itu sesungguhnya kan persoalan yang bermula dan berawal dari pernyataannya Panji Gumilang.
Yang tentu saja ini harus diklarifikasi oleh yang bersangkutan.
Bukan kemudian Majelis Ulama Indonesia yang harus mengklarifikasi dengan menjawab gugatannya.
Kalau tidak ada pernyataan-pernyataan yang kontroversi.
Membuat kegaduhan, tentu tidak juga ada pernyataan atau apa namanya sesuatu yang keluar dari Majelis Ulama Indonesia.
Tapi MUI siap ya menghadapi gugatan perdata ini ya, Pak Iksan?
Oh ya, tentu siap saja.
Karena sebagai lembaga keagamaan yang tadi saya sampaikan merupakan khidmat atau perkumpulan dari Nahdlatul Ulama, dari Muhammadiyah.
Dari organisasi Islam keagamaan.
Ada 79 di sana berkumpul tempat berkhidmat, ya tentu kami akan jawab manakala memang nanti kami juga gugatannya terima dan telah mempelajari.
Tapi sebaiknya jangan membuat kegaduhan baru lah.
Fokus saja kepada persoalan yang sekarang sedang dilakukan penyidikan oleh Mabes Polri.
Oke, saya mau ke Mas Taufik.
Dulu Mas Taufik, Anda sempat meneliti Ponpes Al Zaitun ya.
Apakah memang ada indikasi Ponpes Al Zaitun ini terafiliasi dengan jaringan NII dan juga ajaran-ajarannya yang menyimpang?
Mas Taufik jangan dijawab dulu, kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.